Berbicara tentang game, sejumlah inovasi bermain mulai banyak dikembangkan para developer game.
Tidak hanya menitik beratkan pada kecanggihan visualnya, proses membuat alat untuk memainkan gamenya pun menjadi keseruan tersendiri.
Kardus atau cardboard kini banyak dipakai produsen game untuk menggabungkan keseruan bermain game dan kreativitas membuat alat-alatnya.
Seperti apa? Ini dia nih.
Pastinya banyak keluarga yang merasakan hal semacam ini.
Anak-anak asik sendiri dan tidak bisa lepas dari gadgetnya.
Kebersamaan keluarga terkadang tidak terasa.
Permainan dengan kreativitas dan kerjasama, namun tidak meninggalkan gadget, mungkin bisa menjadi solusinya.
Unboxing. Wah. Wah.
Teknologi permainan yang menggabungkan kesenangan bermain.
Video game dengan merakit sendiri peralatannya coba ditawarkan Nintendo Labo.
Terdapat beberapa lembar cardboard yang bisa dibentuk beragam permainan menarik.
Proses perakitannya pun dibuat dengan mudah dengan video tutorial.
Dibutuhkan kejelian serta kesabaran dalam membuat tiap bagiannya.
Ada beberapa permainan yang bisa dibuat dari lembaran cardboard ini.
Mulai dari robot yang mampu bergerak dengan hantaran getaran,
Piano yang bisa dimainkan dan membuat lagu sendiri.
Rumah berisi hewan peliharaan virtual yang atraktif.
Motor yang mampu mengasah imajinasi anak bak seorang biker.
Hingga alat pancing yang bisa membuat anak berinteraksi melalui layar Nintendo Switch bak profesional.
Tiap permainan ini menggunakan fitur controlling Joy-Con yang bisa menangkap sensor gerakan dengan sangat tepat.
Di TV ini, terus ini bisa dibuat sendiri.
Nggak bisa buat sendiri, harus kerja sama. Pas lagi.
Bareng-bareng.
Tidak hanya Nintendo, Google juga merilis permainan cardboard yang digabungkan dengan gadget.
Permainan ini lebih menonjolkan pengalaman menonton virtual reality dengan alat sederhana dari cardboard.
Gerai makanan cepat
Lagi Pizza Hut juga membuat DJ cardboard dari box pizzanya.
Karton pizza ini terintegrasi dengan smartphone melalui Bluetooth untuk mengatur volume dan tombol musik layaknya papan DJ.
Tren permainan dengan gadget bercampur dengan aktivitas do it yourself ini diharapkan mampu menciptakan suasana bermain yang jauh lebih sehat, kreatif, dan edukatif.
Ruli Kurniawan, Jakarta.